Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung merawat balita kembar Siam asal Garut.
Kedua balita berjenis kelamin perempuan itu lahir dengan dempet di bagian perut dan panggul.
Serta memiliki 3 kaki, 1 liver, dan ginjal.
Rencananya kedua balita kembar siam itu akan menjalani operasi pemotongan kaki tambahan pertengahan pekan depan.
Rumah Sakit Umum Hasan Sadikin Bandung merawat balita kembar siam, Alputri Anugrah dan Alputri Dewi Ningsih.
Dua balita kembar siam, putra pasangan Iwan Kurniawan dan Yani di Kampung Padasari, Cinunuk, Wanareja, Garut, Jawa Barat ini.
Terlahir dengan kondisi dempet di bagian perut hingga panggul atau conjoined twin abdomino pygopagus.
Dengan hanya memiliki satu liver dan ginjal.
Tidak hanya itu, kedua balita yang kini berusia 3 tahun 10 bulan tersebut.
Kini memiliki satu kaki tambahan yang terus tumbuh tanpa memiliki fungsi normal seperti dua kaki lainnya.
Meski memiliki satu kaki tambahan, namun secara umum.
Kondisi balita kembar siam tersebut membaik.
Keduanya masih menjalani perawatan intensif di ruang anak Kemuning Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Meski kondisinya terus membaik, namun Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung telah membentuk tim khusus.
Untuk melakukan operasi pemotongan satu kaki tambahan dengan melibatkan dokter spesialis.
Di antaranya dokter bedah anak, anestesi, rehabilitasi medik, ortopedi, serta ahli psikologi.
Bagian perutnya, di mana bagian hati itu.
Banyak bagian-bagian yang memang bersatu.
Sehingga hal ini yang menyebabkan sulit untuk dipisahkan.
Di samping juga saluran-saluran kencing, saluran ginjal dalam hal ini saling bersilangan dan saling berkolaborasi.
Sehingga itu pun yang juga merupakan hambatan kita untuk bisa memisahkan.
Operasi pemotongan satu kaki tambahan terhadap Al Putri Anugrah dan Al Putri Dewi Ningsih.
Rencananya akan dilakukan pada pertengahan pekan depan, menunggu kesiapan kedua kondisi balita tersebut.
Dari catatan tim medis, selain dempet di bagian perut, Alputri Anugrah dan Alputri Dewi Ningsih
Juga hanya memiliki satu liver, pembuluh darah, serta saluran kencing yang bersinggungan.
Hingga tidak memungkinkan untuk dipisahkan hingga kedua balita tersebut dewasa.
Freddy Bangun, Bandung.